Ya udah, nggak apa-apa ya. Tetap ya mohon dikawal dari luar lah ya.
Ya udah, nggak apa-apa ya, tetap.
Ya, mohon dikawal dari luar lah ya.
Siapa pun itu, masukan-masukan dari dalam, dari luar, dari oposisi tetap kita tampung ya, tidak masalah.
Kalau Pak Ganjar yang deklarasi, kemungkinan PDIP kan juga akan menjadi oposisi.
Tapi sekali lagi atas arahan dari Pak Presiden terpilih, semuanya akan coba dirangkul.
Yang namanya dialog, komunikasi tetap kita jaga ya dengan semua partai.
Tapi sekali lagi ini keputusannya di Pak Presiden.
Dirangkul itu apakah dalam artian ya, dilibatkan di kabinet atau di pemerintahan gitu atau bisa Ya itu nanti.
Kan kemarin habis penetapan KPU kan juga beliau langsung silaturahmi, menerima tamu-tamu dari luar koalisi juga.
Intinya adalah komunikasi jangan sampai putus.
Silaturahmi dengan partai-partai lain jangan sampai putus.
Kalau masalah nanti penyusunan kabinet dan lain-lain ya itu nanti ya. Waktunya masih panjang dan itu keputusannya ada di Pak Presiden terpilih.
Tapi komunikasi dengan Pak Ganjar sudah terjalin?
Belum sih, Mas? Komunikasi dengan Pak Ganjar sudah terjalin?
Kalau Pak Prabowo sendiri sudah menjalin komunikasi intens juga dengan pimpinan-pimpinan dari PDI Perjuangan.